Pasca kecelakaan maut siswa SMK Lingga Kencana di Subang, Jawa Barat.
Pihak yayasan akan melakukan investigasi dan memanggil pihak sekolah.
Untuk proses belajar mengajar di sekolah dihentikan sementara.
Pihak yayasan akan membentuk tim investigasi terkait kecelakaan maut siswa SMK Lingga Kencana di Subang, Jawa Barat.
Yayasan akan memanggil pihak sekolah dan panitia penyelenggara wisuda dan perpisahan.
Saya malam itu kan di sana. Malam minggu. Kegiatan pelaksanaan kegiatan perpisahan ini memang tahu. Oh tahu, Pak. Ini kan sesuai kesepakatan wali murid, dewan komite, kepala sekolah dan dilaporkan ke kami.